Punya pakaian atau kain bekas yang tak terpakai?
Jangan khawatir, di tangan sekelompok pemuda Kelurahan Uwung Jaya, Kota Tangerang, Banten,
Pakaian bekas yang sudah tak lagi terpakai bisa disulap menjadi pot bunga.
Untuk menjadi sebuah pot cantik, ada tiga tahap proses pembuatan yang harus dilewati dan menghabiskan waktu kurang lebih 3 hari.
Bahan yang dibutuhkan adalah semen, lem, serta air.
Untuk tahap awal, masukkan pakaian ataupun kain ke dalam campuran semen, lalu letakkan di atas ember, jemur hingga mengering.
Tahap selanjutnya adalah melapisi pola yang sudah terbentuk dengan semen, lalu dijemur kembali selama satu hari atau hingga benar-benar kering.
Tahap terakhir adalah proses penghalusan permukaan pot serta pewarnaan agar pot terlihat menarik.
Mulai sih emang tetap dari YouTube, kita iseng-iseng lihat di YouTube, kayaknya boleh nih coba kita bikin.
Awal mulanya ya udah langsung pas kita ngeliat di YouTube, besokannya langsung kita bikin.
Baru dijalankan selama 3 bulan, kelompok pemuda ini telah menghasilkan sekitar
30 pot yang dijual mulai dari Rp15.000 hingga Rp80.000 tergantung dari ukuran atau tingkat kerumitan bentuk.